Peningkatan jumlah penumpang terjadi di Bandara Soekarno-Hatta sejak Sabtu pagi.
Banyak warga memanfaatkan liburan selama 3 hari untuk melakukan perjalanan keluar kota.
Baik untuk berlibur maupun mengunjungi keluarga di kampung halaman.
Suasana di Terminal 1 Domestik Bandara Soekarno-Hatta sejak Sabtu pagi ramai oleh penumpang.
Hal yang sama juga terjadi di Terminal 3 yang baru satu bulan beroperasi.
Menurut keterangan tertulis Direktur Operasional dan Engineering Angkasa Pura II,
Peningkatan jumlah penumpang pada libur panjang ini sekitar 10 sampai 12%.
Lonjakan diprediksi berlangsung dari hari Jumat hingga Senin 12 September mendatang.
Pada Jumat kemarin, sekitar 140 ribu penumpang melakukan perjalanan dengan hampir 950 pesawat.
Jumlah penumpang pada hari Sabtu diperkirakan mencapai 130 ribu orang.
Untuk menjaga keamanan selama libur panjang.
Pihak bandara bekerjasama dengan TNI menempatkan 390 aparat di areal bandara.